Kamu lagi ada urusan nggak?
Mau ikut nggak?
Nego dulu dong.
Tapi nggak nyampe Cipete.
Belum jalan kok udah turun.
Begitu saya kasih straight kanan ala Chris John.
Tempat latihan tinju.
Kalau sarana itu artinya.
Sasana yang ada sarananya.
Buat apa ada sasana?
Kalau nggak ada sarananya.
Gua tahu-tahu dibekap dari belakang. Gua nggak bisa napas, cuma bisa nyedot bau asam yang bikin gue pingsan.
Lu nggak tahu siapa yang ngebekep lu?
Ciri-cirinya kecil, kurus, pakai baju merah kedombrongan.
Nah, baju merah itu yang dipakai buat ngebekep, Mas.
Supir bajaj itu pasti tahu perempuan itu ke mana.

Yang dipukulin Kang Parman dendam, terus nyari Kang Parman buat balas dendam gimana?
Tenang, Kang Parman kan bisa tinju kayak Chris John.
Masa Ci Lilis nggak tahu kalau dia bohong?
Tenang, siapa tahu soal Kang Parman ngehajar perampok juga bohong.
Jadi kan gak ada yang dendam.
terserah ya cucu ka
" ppbmg terbawa sepuluh tahap renovasi ke jawa jawa berbagai anten plan fase satu dua helmet muita dahulu "

Kayak abis lari-larian aja.
Perampok itu datang lagi.
Kok Kang Parman lari?
Katanya Kang Parman bisa tinju kayak Chris John.
Masalahnya, sekarang dia ngajak temennya.
Mana ada tinju.
Satu lawan dua.
Kalau kau keberatan, buang saja lagi anginnya.
Ini sih pemerasan.
Masa nambangin gini aja 20 ribu sih?
Pemerasan itu kalau ada unsur ancaman dan paksaan.
Kalau kau keberatan, buang saja lagi anginnya.
Ada apa aja?
Ayam goreng, ikan bandeng, telur dadar.
Kalau setiap hari makannya tempe dan kuah sayur doang,
Saya lagi diet.
Diet atau nggak punya duit?
Karena nggak punya duit.
Lihat supir bajaj yang pakai baju merah nggak?
Saya ngeliatnya yang pakai baju hijau.
Saya nyarinya yang baju merah.
Tapi saya ngeliatnya yang pakai baju hijau.
Dia itu kan sebetulnya cantik.
Bang, lihat supir bajai yang pakai baju merah nggak, Bang?
Sudah langganan, Mas?
Sama saya aja, Mas.
Saya lagi nyari supir bajaj yang pakai baju merah, Bang.
Sama saya juga sama aja, Mas.
Lois itu kan orang tuanya kecukupan.
Kok nggak kuliah?
Saya Lilis, bukan Lois.
Supir bajai yang pakai baju merah nggak, Bang? Baju merah kedombrongan? Iya. Oh, dalemannya kaos hitam, gambar huruf S. Iya. Itu teman saya.
Saya kalau lagi nggak narik, dia biasa.
Mending saya anterin. Boleh. 15.000. Apanya 15.000? Ya, ongkos anternya. Jangan lari. Iya, tapi tangan saya jangan ditarik-tarik kanan kiri.
Kang Parman mau diapain?
Cuma mau ditanyain.
Yang waktu itu saya tangkap.
Cuma gara-gara situ dia lolos lagi.
Jadi pencurinya dia.
Ku hanya. Kamu lagi ada urusan nggak?
Mau ikut nggak?
lo dimana sih
Lo di mana?
Lama banget tau gak?
Mau lihat barang-barang Cina, Pak?
Tenang, ini gunting kuku asli made in China.
Kalau bohong saya dosa dong. Ini beneran asli made in China.
Kalau ya udah berarti percaya dong.
Ini gunting kuku asli made in China.
Mati gue.
Mau
Gimana, Mbak? Jadi nggak?
Mbak, mau nggak?
Made in China, Mbak.
Saya nggak suka buatan Cina.
Saya cinta produk dalam negeri.
Ini emang made in China, tapi buatan Indonesia.
Perempuan tadi?
Yang tadi sama kamu.
Dia nggak suka made in China.
Dia kabur pakai baju yang lain.
tidak ada yang bisa dikunci
tidak ada yang bisa dikunci
Bensinnya habis.
Iya.
tidak ada yang bisa dikunci

tidak ada yang bisa dikunci
tidak ada yang bisa dikunci

tidak ada yang bisa dikunci
tidak ada yang bisa dikunci
tidak ada yang bisa dikunci

tidak ada yang bisa dikunci
tidak ada yang bisa dikunci

tidak ada yang bisa dikunci
tidak ada yang bisa dikunci
tidak ada yang bisa dikunci
tidak ada yang bisa dikunci

tidak ada yang bisa dikunci
tidak ada yang bisa dikunci

tidak ada yang bisa dikunci

tidak ada yang bisa dikunci
tidak ada yang bisa dikunci
tidak ada yang bisa dikunci
tidak ada yang bisa dikunci
tidak ada yang bisa dikunci
tidak ada yang bisa dikunci